Presiden Joko Widodo akan mengikuti kejuaraan Panahan Bogor Terbuka 2017.
Dan untuk menjadi jawara, orang nomor satu di Indonesia ini giat berlatih memanah di Pusat Pendidikan Zeni TNI AD Bogor, Jawa Barat.
Dalam keterangan yang disiarkan Biro Pers, Media dan Informasi Sekretariat Presiden,
Presiden Joko Widodo bersiap mengikuti kejuaraan Lomba Panahan Bogor Terbuka 2017 di kelas standar nasional 20 meter.
Sama seperti orang yang akan mengikuti lomba, Presiden Joko Widodo terus berlatih di sela kesibukannya.
Sabtu pagi, Presiden Jokowi berlatih panahan di Pusat Pendidikan Zeni TNI Angkatan Darat Bogor, Jawa Barat.
Didampingi putra bungsunya, Kaesang Pangarep.
Pelatih yang ditunjuk untuk mendampingi orang nomor satu ini adalah Rizal Barnardi, Ketua Persatuan Panahan Indonesia, Kota Bogor.
Presiden Jokowi berlatih selama 30 menit dengan menghabiskan 10 anak panah.
Presiden sudah berlatih sejak bulan September 2000.
Memang kadang-kadang lapangan ini tergantung fisik juga, tapi kelihatannya kalau Bapak fisiknya sedang drop.
Memang ada perubahan, tapi kalau Bapak sedang fit, tembakannya bagus-bagus.
Kejuaraan Panahan Bogor Terbuka 2017 akan digelar pada 20 hingga 21 Januari 2017.
Bertempat di Pusdik Zeni TNI AD Kota Bogor.
Berbagai macam kelas akan diperlombakan.
Anur Gewang, CNN Indonesia.